Selamat malam. Oleh Bank Dunia, Citarum disematkan sebagai sungai terkotor di dunia.
Ini menjadi tragedi kemanusiaan karena lebih dari 27 juta jiwa menggantungkan hidupnya dari Citarum.
Ini persoalan Citarum coba diambil oleh pemerintah pusat dengan target prestisius.
Citarum bersih dalam jangka waktu 7 tahun ke depan.
Strategi apa yang disiapkan pemerintah? Apakah Citarum hanya sebatas komoditas politik belaka?
Malam ini kami menyoroti tragedi Citarum. Bersama saya Alvito Dinova Gintings.
Anda menyaksikan AFD Now.
Baik itu limbah domestik hingga limbah kimia dibuang ke Citarum setiap harinya.
Sudah terungkap juga ratusan pabrik telah melanggar aturan pengelolaan limbah.
Isu Citarum sebenarnya bukan isu baru.
Bertahun-tahun kita dengar warga telah mengeluhkan pencemarannya.
Sejumlah upaya hingga proyek bernilai triliunan tak kunjung menyelesaikan persoalan.
Saya akan mengajak Anda untuk melihat situasi terkini dari sungai yang mendapat gelar salah satu terkotor di dunia.
Dahulu, aliran sungai terpanjang di Jawa Barat ini adalah pusat peradaban.
Hulunya terletak di situ Cisanti di kaki Gunung Wayang, Kabupaten Bandung.
Sungai Citarum mengalir jauh sepanjang 297 km hingga hilir di Muara Gembong, Bekasi.
Sungai ini memegang peranan besar bagi 28 juta orang di wilayah Jawa Barat.
Salah satunya sebagai pendukung industri di Bandung dan.
Sejak tahun 1980-an, mulai banyak berdiri pabrik di sekitar Sungai Citarum.
Ton limbah kimia dibuang perharinya ke Sungai Citarum.
Seperti yang terjadi pada 19 April lalu. Sejumlah pabrik di kota Cimahi kedapatan membuang limbah ke sungai.
Temuan ini merupakan hasil penelusuran Satgas Sektor 21 Citarum Harum.
Citarum tengah menjadi sorotan karena kondisinya yang semakin parah.
Salah satu indikator termudah adalah jenis ikan dan jumlahnya yang tak lagi banyak di Sungai Citarum.
Yang belakang-belakang itu memang banyak ikannya.
Sekarang memang susah.
Susah gitu sekarang mah. Sekarang banyak ya lumpur-lumpur gini sampah.
Yang ganggu itu.
Selain berwarna hitam pekat karena limbah industri, air Sungai Citarum juga dipenuhi sampah dan menimbulkan bau tak sedap.
Kondisi ini sangat jauh berbeda dengan tahun 60-an yang masih jernih.
Perubahannya begini aja, sesudah limbah plastik ada ya akhirnya jadi begini.
Dulu mah nggak seperti ini. Kalau dulu mah cuci beras bisa di sungai ini, Citarum ini.
Bisa minum juga kalau berani mah bisa.
Ada digodok dulu ya, bisa mandi. Kalau nggak salah tahun 64-an Bapak itu ya.
Sejumlah warga di Kampung Cijagra, Kecamatan Bojong Soang berusaha menyingkirkan sampah yang sebagian besar sampah plastik agar tidak menumpuk.
Akibat sampah yang menumpuk ini, pada Maret 2017 lalu menyebabkan sejumlah warga di kampung ini mengalami sakit gatal-gatal.
Hingga gangguan infeksi saluran pernafasan.
Ya perut nggak enak, pusing, mual gitu. Bau.
Iya, ini gatal-gatal, ini baru semu-semu sedikit-sedikit gitu.
Ya karena dari ini, pengaruh ini, udara sama sampah.
Buruknya kualitas Sungai Citarum juga bisa dijumpai di area Curug Jompong di Kecamatan Kutawaringin, Kabupaten Bandung Barat.
Airnya berwarna hitam, berbusa dan menimbulkan bau tak sedap.
Penelitian dari Wahana Lingkungan Hidup Jawa Barat bersama Greenpeace pada 2012 lalu menemukan bahwa aliran air di sekitar Curug Jompong tercemar oleh limbah beracun.
Air sungai di kawasan Curug Jompong itu sudah tercemar berat oleh zat polutif, oleh zat kimia yang bersumber dari beberapa pabrik.
Dan riset ini juga tidak hanya di Curug Jompong atau di sekitar kawasan Curug Jompong Marga Asih, tetapi di 10 titik.
Mulai dari Cisanti, kemudian Majalaya, kemudian Rancaekek, kemudian Bojong Soang, Balai Endah, Marga Asih, Jatiluhur, Bekasi, Karawang.
Jadi satu titik. Jadi Marga Asih, titik Marga Asih kurang lebih ada 7 perusahaan.
Untuk merevitalisasi sungai.
Citarum dari sampah dan limbah industri, pemerintah bersama kepolisian dan TNI membentuk program Citarum Harum.
Berbagai upaya terus dilakukan, mulai dari membersihkan sampah hingga penegakan hukum bagi pabrik-pabrik yang membuang limbah ke Sungai Citarum.
Selama 2018, pihak kepolisian daerah Jawa Barat sudah menangani 31 kasus terkait industri yang membuang limbah ke daerah aliran Sungai Citarum.
Program ini memberikan manfaat nyata bagi perbaikan Sungai Citarum.
Bicara soal Citarum bisa dikatakan bicara rutinitas, bertahun-tahun diributkan.
Namun polemik Citarum tak pernah dibicarakan di pentas utama.
Namun di tahun ini, di tahun yang disebut-sebut sebagai tahun politik, Citarum seolah kembali naik level.
Pertama, Presiden RI Joko Widodo menargetkan dalam waktu 7 tahun.
Sungai Citarum menjadi sungai terbersih melalui program penanggulangan pencemaran dan kerusakan daerah aliran Sungai Citarum yang dianggarkan lebih dari 1,5 triliun.
Terakhir saat saya mengawal debat publik Pilgub Jawa Barat, topik Citarum kembali muncul dan seakan menjadi komoditas politik.
Saya akan mereview sedikit.
Bagaimana Citarum kembali menjadi obyek dari sebuah pentas politik?
Debat yang diselenggarakan di Depok, Jawa Barat ini menyuguhkan perdebatan yang cukup menarik antara pasangan calon gubernur Jawa Barat.
Pasangan TB Hasanuddin Anton Charliyan terlibat perdebatan dengan pasangan Deddy Mizwar Dedi Mulyadi mengenai kesejahteraan buruh tani.
Yang menjadi problem hari ini harga beras mahal karena persoalan tata kelola.
Di mana beras satu tempat diangkut ke tempat lain, ke pasar, dan pari pasar balik lagi ke tempat tersebut.
Justru karena adanya koperasi tersebut, dibeli oleh koperasi tersebut, Bapak. Jadi tidak dijual ke pasar.
Kalau dijual ke pasar masih mending, ini dijual ke tengkulak.
Tengkulak itu yang memodalin. Akhirnya petani terjebak dalam Bank Emok.
Tahu Bang Emok? Nah, inilah yang membuat mereka terjebak dengan ijon.
Jadi problem itu bukan di petani. Yang dari problem adalah di wilayah penghasil padi itu rakyatnya tidak punya sawah, tapi rakyatnya sebagai buruh.
Tadi pertanyaan Bapak bagaimana meningkatkan kesejahteraan petani. Ini yang menjadi problem. Tapi sekarang bukan di petani.
Saya nanya buruh tani tadi. Jadi saya bingung kalau begitu. Pertanyaannya dibolak-balik, Pak.
Debat antara paslon nomor 3 dan 4 mengenai subsidi energi di Jawa Barat juga cukup menarik perhatian.
Dari beberapa perdebatan kita hadiri, perdebatan kali ini yang terpanas menurut saya.
Karena banyak yang berkipas-kipas.
Saya lihat. Kalau kita bicara bagaimana mengenal sumber daya alam di Jawa Barat dan bagaimana mengembangkan yang untuk pemanfaatnya kesejahteraan masyarakat itu sendiri.
Ya, mungkin ini terasa panas dan semakin hangat karena hari ini wakil gubernurnya Pak Deddy Mizwar.
Subsidinya mungkin kurang, Bang.
Makanya kan yang ditanya apa dijawab apa, panas ini.
Pak Deddy, kalau masalah.
Kalau bicara subsidi itu kewenangannya gubernur, Pak. Wakil itu kurang begitu punya kewenangan dan gubernurnya gubernur Bapak.
saya persilahkan kepada pak soel
Debat panas juga terjadi antara pasangan Ridwan Kamil Uu Ruzhanul Ulum dengan Deddy Mizwar Dedi Mulyadi.
Dalam perdebatan mengenai permasalahan Sungai Citarum, Deddy Mizwar bahkan sempat ingin meninggalkan panggung debat. Dedi-Dedi yang saya hormati, saya ingin bertanya tentang Citarum lah ya.
Sesuatu yang dekat dengan kita.
Bulan Februarian Perpres 15 2018 intinya ada percepatan untuk penanggulangan Citarum oleh Presiden.
Kok bisa selama 5 tahun sampai harus Presiden Republik Indonesia mengambil alih manajemen pengelolaan lingkungan Citarum?
Kang Emil, ini masalah pengetahuan Anda yang kurang sebetulnya.
Badan Sungai Citarum itu urusan pemerintah pusat. Bukan urusan provinsi, bukan urusan kabupaten.
Kalau kata Bapak itu bukan urusan provinsi, kenapa ada duit rakyat 120 miliar per tahun dibelanjakan untuk Citarum?
Minta aja ke pusat kan begitu.
Untuk urusan yang non struktural dan.
Itu urusan Bapak juga.
Bukan yang kultural dan non struktural. Jadi nggak bisa, Kang Emil ya.
Sama halnya juga, bagaimana kok Bandung bisa banjir? Bagaimana jembatan layang cuma satu Anda bangun, padahal janjinya 5.
Bandung banjir karena gunungnya tidak diurus.
Tinggal orang belum selesai.
Silakan lanjut, lanjut. Silakan. Silakan.
Udah tinggal nih. Kalau saya belum selesai ngomong nih, ngomong duluan gimana? Ya kan? Citarum, Citarum.
Kadödö.
Be
Jokowi. Citarum, Citarum lestari. Hidup Pak Jokowi. Amanah keur.
Antos.
amanah gerhasa atom
Benarkah Citarum hanya dijadikan komoditas politik?
Lalu bagaimana langkah strategis pemerintah mewujudkan Citarum bersih dalam 7 tahun ke depan?
Nantikan perbincangan saya dengan dua menteri yang ditunjuk Presiden.
Untuk berperan dalam mewujudkan target prestisius itu.
Tetaplah di AFD Now.
Kieu kaayaan mah moal tiasa upami teras.
Kalau bisa diminum ya bisa tinggal minum, tapi kan dampaknya nantinya.
Gimana gitu ya, sekarang limbahnya aja masih banyak gitu ya.
Itu adalah sebuah cita-cita bersama saat ada Hari Lingkungan Hidup.
Kemudian kita cerita sungai-sungai di berbagai tempat seperti itu.
Akankah Citarum bisa seperti ini? Akan, ayo kita bersama-sama kan begitu kan?
Hingga kini belum ada hitungan berapa besaran kerugian yang diderita akibat tercemarnya Sungai Citarum yang sudah berpuluh tahun.
Mulai dari kerusakan di daerah aliran sungai hingga pencemaran limbah industri dan sampah domestik.
Belum lagi bencana banjir akibat luapan sungai serta sedimentasi yang kerap terjadi di cekungan Bandung.
Namun faktanya, beragam program yang dicanangkan tampak tidak sebanding dengan total kerusakan yang ada.
Program terakhir yang digaungkan pada 5 tahun lalu misalnya.
Gerakan Citarum Bersih, Sehat, Indah, dan Lestari atau Citarum Bestari.
Meleset dari target yang prestisius bahwa pada tahun ini air Sungai Citarum dapat diminum.
Nyatanya, kualitasnya belum memenuhi baku mutu air yang telah ditetapkan sehingga tidak memungkinkan untuk dikonsumsi.
Kini pemerintah pusat menginisiasi program yang tak kalah prestisius.
Tahun, sungai kembali bersih.
Saya berkesempatan berbincang langsung dengan Menteri Koordinator Kemaritiman Luhut Binsar Panjaitan.
Yang ditunjuk Presiden Joko Widodo menjadi koordinator.
saya berkesempatan berbincang langsung dengan menteri koordinator kemaritiman luhut binsar panjaitan yang ditunjuk presiden joko widodo menjadi koordinator

Serta Menteri Riset Teknologi dan Pendidikan Tinggi Muhammad Nasir yang juga turut dilibatkan dalam proyek ini.
Pak Menko, terima kasih atas waktunya, Pak Menteri.
terima kasih atas waktunya
Kita bicara tentang Citarum.
Mengapa yang pertama barangkali buat kebanyakan orang yang tidak tinggal di Jawa.
Lebih khusus lagi tidak tinggal di dekat aliran Sungai Citarum.
Seberapa penting sesungguhnya kondisi sungai ini?
Keberadaan sungai ini untuk
Masyarakat, untuk lingkungan di sekitarnya.
Ini menurut saya sangat penting.
Kenapa? Sungai ini kan salah satu sungai yang terpanjang di Jawa mungkin ya, hampir 300 lah, 297.
Yang kedua, memang sungai ini sudah dikasih gelar sungai terjorok di seluruh dunia oleh Washington Post.
Nah, yang ketiga, memang di laut Indonesia ini sekarang.
Limbah laut itu datangnya dari darat. Nah, kebetulan waktu itu kita ada pertemuan di Intercon Hotel.
Bandung, Pak Gubernurnya ngeluh ke saya mengenai Citarum. Terus beliau minta, bisa nggak Pak Luhut?
Penanganan Citarum ini secara terpadu seperti kita nanganin Kertajati, lapangan terbang itu. Terus.
Beliau ceritalah panjang lebar ya. Beliau bilang oke, kita coba gitu. Terus kami rapatin, terus saya lapor presiden, presiden.
Oke, silakan Pak Luhut gitu. Itulah mulanya itu sehingga sampai kepada proses yang cukup.
Bulan saya kira Pak, itu sampai Perpres Presiden keluar sampai sekarang ini. Nah, sekarang ini kami
Rapat untuk kesekian kali dengan terpadu ada Pak Dirjen.
Apa Ristek Dikti Ristek untuk supaya bagaimana penanganin kompak. Nah, beliau ini punya program.
KKN Simatik. Nah, itu kita matchkan. Nah, di TNI ada dibagi 22 sektor, pimpin kolonel-kolonel. Nah,
Mereka sudah melakukan penelitian, sudah melakukan operasi terbatas untuk semua sektor-sektor tadi.
Dan mereka sudah tadi melaporkan ke kami pada rapat siang tadi, apa sih masalah yang perlu dilakukan, diperbaiki.
Oke. Kalau kita bicara tentang kerusakan, bagaimana kan orang taunya limbah dibuang ke Citarum, bahkan.
Banyak sekali pabrik yang ada di pinggir Citarum dan semuanya membuang limbahnya ke Citarum tanpa.
Diolah kembali. Seberapa dampak kerusakan itu sih sekarang yang ada, Pak? Menurut saya sangat luar biasa. Itu.
Saya pun baru tahu setelah menangani ini. Saya tidak tahu bahwa begitu parah. Jadi hasil studi dari kalau saya
Keliru dari Harvard Medical School itu mengatakan bahwa limbah anu itu, limbah apa namanya itu plastik.
Yang jadi mikroplastik. Kalau dimakan ikan, ikan jadi makan manusia akan merusak kesehatan manusia dan.
Kalau wanita dia hamil, pasti anaknya itu kuntet. Hampir pasti kuntet. Jadi kalau gitu ada 27 juta.
Orang yang hidup sepanjang bantaran sungai ini dan termasuk ada 420 ribu hektar sawah, ada berapa
Banyak keramba ikan. Nah, kalau itu tercemar berat, maka generasi yang akan datang itu yang dari kawasan ini.
Akan bisa nanti generasi kuntet. Ini baru yang dari sini. Kita belum tahu di tempat lain. Nah, sekarang.
Kita tangani ini. Tapi kemarin kami lihat di Sumatera apa Sukabumi Selatan itu limbah apa yang
Untuk emas itu, merkuri itu juga sudah ada di sana. Jadi sekarang ini kita nih bahaya terhadap lingkungan.
Makanya kemarin waktu saya di Parlemen Eropa minggu lalu, mereka mempertanyakan komitmen Indonesia.
Pada lingkungan. Saya bilang sama mereka, kamu nggak perlu ngajarin saya soal lingkungan sekarang. Saya
Tahu persis bagaimana dampak lingkungan itu pada rakyat Indonesia. Makanya presiden kami udah
Memerintahkan untuk menangani lingkungan ini secara istimewa, secara hebat gitu loh. Sehingga kami punya
Komitmen untuk memberikan 1 miliar dolar selama 5 tahun ke depan untuk membersihkan laut kita dengan sungai.
Sangat berbahaya, berbahaya sekali. Jadi misalnya ikan. Tadi Pak Gubernur cerita, tadi juga Pak
Doni cerita dan tadi dari sektor cerita bahwa orang-orang yang ada keramba ikan itu tidak mau.
Makan ikannya di sana. Karena tahu dampaknya. Karena tahu dampaknya. Jadi sekarang kita masa mau biarkan terus begini. Nah, sekarang
Kita cepat. Nah, Pak Nasir, Prof Nasir ini sebagai Menristek.

Suruh aja mahasiswa-mahasiswa kita ini kerja praktek.
Sistematik di daerah-daerah itu sehingga ilmu mereka di-matchkan tadi dengan temuan-temuan.
Daripada dan sektor, dan itu sekarang sedang berjalan. Ya. Pak Menristek bisa menambahkan barangkali?
Oh ya, ini kalau kita lihat di das aliran Sungai Citarum ini kan sangat berat. Yaitu dibuktikan apa?
BPJS itu kan ada anggaran untuk alokasi kesehatan total dalam satu tahun kan 9 triliun. Dari
Triliun itu dialokasikan untuk di Jawa Barat itu 1,9 triliun. 1,9 triliun itu 1,2 triliun alokasinya.
Untuk di das Sungai Citarum ini satu. Ya itu. Yang kedua, ternyata tingkat penyakit yang sangat tinggi.
Di sini diabetes dan semua adalah di Das Citarum ini. Dan bahkan sampai terjadi penyakit yang tumbuh.
Yang di sini yang tidak ada di tempat lain, hanya ada di Das Citarum. Ini yang menurut saya luar biasa.
Oleh karena itu.
Dalam hal ini kami sangat mendukung apa yang sudah dilakukan di bawah koordinasi Pak Min.
Maritim, Ristek Dikti mau terlibat secara penuh. Salah satunya dengan Salah satunya adalah perguruan.
Tinggi kami Namanya KKN tematik. KKN punya tematik itu. Yang kedua adalah riset para dosen. Yang ketiga
Inovasi yang dihasilkan ini harus bisa mendukung terhadap penyelamatan Citarum ke depan. Saya mau
Nambahin ya, mungkin ini menjadi satu awal bagaimana kita menggunakan apa namanya inovasi-inovasi anak muda Indonesia.
Jadi seperti tadi Pak Ristek ini tadi, Pak Menteri, sekarang ITB misalnya, kau misalkan coba bakteri.
Yang memakan sampah. Sampah. Terus kemudian Insinerator. Insinerator. Yang ramah Ternyata ada yang dibuat.
Murah meriah, kenapa mesti impor? Tadi harganya berapa? 77 juta. 77 juta. Nah, sekarang kita coba berapa biji, kalau itu.
Jalan, ya kita kembangin aja buatan dalam negeri, menyelesaikan kebersihan kita. Jadi tadi ada
Pembersihan limbah dengan teknologi anak-anak muda dari ITB, dari UGM.
Ada tadi mengenai insinerator, anak.
Terus nanti ada lagi bagaimana menata mengenai komunal limbah.
Ipal limbah itu, kemudian juga mengenai WC komunal dan sebagainya sebagainya.
Jadi saya pikir mungkin satu langkah kita untuk mari ini musuh bersama kita buat.
Jadi kita jangan terlalu banyak bicara yang aneh-aneh.
Ini ada musuh bersama yang menyangkut generasi Indonesia yang ke depan.
Yang harus kita tangani bersama.
Pak Menko, dari kerusakan yang timbul sebenarnya kontribusi yang paling besar itu siapa?
Pada 19 April 2018 lalu,
Satuan Tugas Citarum Harum Sektor 21 menemukan buangan limbah sebuah pabrik ke Sungai Cibaligo di Jalan Cibaligo,
Kelurahan Cigugur, Kecamatan Cimahi Tengah, Kota Cimahi.
Dalam keterangan video disebutkan bahwa film tersebut berdasarkan hasil investigasi Satgas Citarum Harum Sektor 21.
Video pembuangan limbah yang ditonton lebih dari 800 ribu itu diduga berasal dari pabrik tekstil di kawasan tersebut.
Satgas 21 telah melaporkan temuan pembuangan limbah.
Kepada Polda Jawa Barat dan Dinas Lingkungan Hidup Kota Cimahi.
Menurut Satgas 21, temuan tersebut telah ditindaklanjuti dengan mengambil sampel Senin pekan ini.
Hasil laboratorium akan diketahui 14 hari sejak pengambilan sampel.
Masalah penegakan hukumnya adalah Bapak Kepolisian dan rekan-rekan kita dari lingkungan hidup.
Sehingga langkah yang saya ambil pada saat kita menemukan.
Limbah-limbah yang dikeluarkan oleh pabrik-pabrik.
saya menemukan limbah limbah yang dikeluarkan oleh pabrik pabrik
Melaporkannya ke komando atas, dalam hal ini Pangdam.
Dan ke komando samping juga ke Kapolda, Pangdam koordinasi dengan Kapolda.
Pak Kapolda memerintahkan anggotanya untuk mengecek langsung di lapangan.
Saat tim mencoba mengkonfirmasi temuan yang dibuang oleh salah satu pabrik tekstil.
Manajemen pabrik tidak dapat ditemui karena sedang mendatangi Polda Jawa Barat.
Satgas 21 bersama tim liputan juga menemukan air limbah.
Yang berwarna hitam pekat.
Setelah petugas menelusuri, ternyata air berwarna hitam pekat tersebut berasal dari pabrik tekstil.
Yaitu PT Mewah Niaga Jaya di Jalan Joyo Dikromo, Cimahi Selatan, Kota Cimahi.
Satgas memeriksa sistem instalasi pengolahan air limbah atau IPAL yang dijalankan pabrik tersebut.
Dan menemukan hasil akhir masih berwarna hitam.
Namun manajemen pabrik beralasan warna hitam tersebut sudah sesuai dengan baku mutu yang telah ditetapkan.
Kita hanya proses hanya biologi, Pak, hanya biologi.
Kalau biologi memang dia.
Tidak langsung mengubah warna, tapi dia kandungan di dalamnya yang dia tekan.
Kalau biologi seperti itu.
Nah, sekarang kita tambahin di kimia.
Jadi habis biologi kita tambahin kimia.
Supaya tidak bisa berbalik lebih jernih.
Karena yang bisa rubah warna biasanya ada kimianya.
Satgas Citarum Harum dibentuk oleh Kodam 3 Siliwangi bersama pemerintah Provinsi Jawa Barat.
Untuk memulihkan Sungai Citarum dari pencemaran.

Di sekitar, bukan hanya manusianya tapi juga industri dan lain sebagainya ada di sana, itu tidak berubah begitu. Oh enggak, sekarang oleh tadi para dan sektor ini, kolonel-kolonel ini.
Mereka melakukan sosialisasi yang sangat masif.
Tadi kami dapat laporannya tadi Pak Menteri.
Bagaimana mereka sekarang rakyat itu sendiri membersihkan bantaran itu.
Mencopotin bangunan-bangunan yang dianggap berbahaya.
Memarahin orang yang buang sampah ke mana, ke sungai.
Jadi semua harus terlibat.
Jadi dari mulai pendidikan SD atau mungkin TK.
SD, SMP, SMA, perguruan tinggi, masyarakat biasa, semua kita harus bersama-sama. SMA,
Jadi jangan bersangka hanya pekerjaan.
Kita sekarang gerakkan ini, mensinergikan.
Ayo lihat, kalau tidak.
Kan anu, Kuntet. Stunting. Iya.
Nah, ini dalam hal ini juga.
Masyarakat dalam sosialisasi sudah cukup maju sekarang, Pak Menko.
Satu, kalau ada orang yang buang sampah.
Sekarang masyarakat yang ngejar sekarang.
Siapa yang jadi?
Sudah pendampingan sudah sampai ke sana.
Sekarang masyarakat sudah mulai sadar.
Betapa pentingnya untuk kebersihan lingkungan.
Ini harus kita dorong.
Nah, yang masalah berikutnya adalah.
Masyarakat yang selama ini tergantung pada sungai.
Tergantung pada rawa.
Atau pada danau.
Bagaimana ekonomi mereka?
Nah, ini kami akan lakukan pendampingan bagaimana meningkatkan nilai ekonomi mereka di usaha yang lain.
Tidak pada ini mungkin melalui peternakan.
Mungkin usaha-usaha yang lain yang nilai produktif secara ekonomi akan memberikan manfaat.
Penanganan Citarum ini kan kalau nggak salah ada perpresnya, Pak.
Udah, ada Perpres 15.
Jadi langkah-langkah strategisnya apa saja yang akan dilakukan?
Tadi itu udah cerita itu, teknis sudah itu. Udah.
Yang prioritas dalam akan menjadi proyek berapa lama misalnya?
7 tahun kita targetin, tapi kami mau, tadi Pak Menteri Ristek bilang dalam 2 tahun harus ada signifikan hasilnya. Perubahannya.
Salah satu ya.
Jadi dalam masa 2 tahun ini kami akan lihat perubahannya harus signifikan atau tidak.
Ini harus kita lihat dulu.
Maka strategi yang kita kembangkan semua di daerah itu.
Harus secara masif, secara bersama-sama.
Semua kementerian yang terlibat ada 16 kementerian.
Ini masuk di dalamnya harus mengawal betul masing-masing bidang harus melakukan hal ini.
Di Kementerian Ristek Dikti ada upaya khusus seperti misalnya membuat lab khusus atau
Nah, ini kan kami sudah lakukan.
Hari ini peluncuran KKN tematik pertama kali.
Nah, nanti setiap
Berapa orang yang terlibat?
Ini sekarang 250 yang terlibat sekarang.
Nanti berikutnya adalah.
Katakan 500, tapi kita atur.
Kita atur nanti ini 2 bulan pertama, 2 bulan berikutnya terus gitu.
Apa yang menjadi prioritas teman-teman mahasiswa di sana?
Mahasiswa prioritas pertama adalah satu.
Mengedukasi masyarakat terhadap betapa pentingnya kebersihan lingkungan.
Betapa kesehatan harus kita perhatikan.
Apabila limbah air itu kena semua yang terkait, maka akan berpengaruh pada kesehatan.
Ini harus disadarkan betul.
Ekonominya tergantung pada sungai dan pada rawa atau pada danau.
Ini harus kita perbaiki bagaimana dia secara ekonomi tanpa tergantung itu bisa mendapatkan nilai tambah.
Tadi masalah lingkungan, masalah bagaimana masalah WC komunal, kita akan lakukan hal itu.
Bagaimana IPAL komunal kita akan lakukan hal itu.
Pembersihan sampah di kampung-kampung, di desa-desa, nanti kami akan buat namanya insinerator yang dibuat ini adalah ramah terhadap lingkungan.
Ini yang selama ini tidak pernah ada.
Ini yang dari Ristek akan kami delegasikan.
Pak Menko, dari kerusakan yang timbul sebenarnya kontribusi yang paling besar itu siapa yang
Apakah ini kan kalau misalnya KKN.
Sekarang ini nggak mau nyari lagi yang lalu-lalu.
Karena kalau nyari itu nanti habis energi kita.
Jadi kita mau sekarang nih bagaimana nanganin ini.
Kita tahu ada pabrik yang 3.200, tahu kita itu.
Tapi paling parah bukan itu perilaku manusianya.
Tauladanannya nggak ada.
Semua penduduk pemimpinnya sama aja.
Sekarang nggak ada yang peduli.
Nah, sekarang setelah tahu bahwa ini dampaknya pada anakmu, pada cucumu, baru pada mikir semua.
Tadi kalau dipikir hanya pada perusahaan ini, perusahaan itu, dia tidak peduli.
Karena isunya begini katanya, Citarum itu rusak karena penegakan hukumnya lemah.
Upaya untuk penegakan hukum buat mereka-mereka yang melanggar.
Bisa jadi, tapi sekarang nggak akan terjadi di zaman saya ini.
Saya perintah presiden udah jelas, tidak ada.
Saya udah bilang jelas.
Artinya gini, dalam upaya untuk perbaikan penanganan masalah yang sudah timbul ya.
Kerusakan, kotornya sungai, limbah yang muncul.
Apakah kemudian ada upaya-upaya yang lebih maju seperti
Pabrik-pabrik yang tadinya membuang begitu saja limbahnya dan lepas saja dari masalah hukum. Sekarang ini.
Kami sudah buat.
Apa misalnya?
Ini kan Satgas ini semua.
Jadi kita bukan cerita lagi, sudah semua kita buat terintegrasi.
Sebenarnya kalau limbah pabrikmu, kau kan dapat izin untuk apa membuat izin itu.
Kau harus punya tanda tangan juga IPAL di situ.
Berarti kau nggak penuhin kan?
Kita kasih 3 bulan ini kamu untuk perbaikin, kau harus bikin IPALmu.
Kalau IPALmu nggak baik, kau fungsikan IPALmu.
Setelah itu kita nggak akan ada anu lagi.
Jadi jangan nanti orang bilang.
Pemerintah terus main hukum aja.
Oke, kita kasih ke waktu 3 bulan.
Presiden bertahu kasih waktu 3 bulan untuk mereka menyelesaikan kewajiban.
Yang seharusnya kau sudah penuhi sebelumnya.
Jadi kau harus kerja keras untuk memenuhi itu.
Nah, kita kasih pendampingan.
Tadi dari universitas yang bagus-bagus itu ada profesor-profesor research dibantukan.
Nah, sekarang masyarakat, pendidikan mulai juga diberitahu.
Sosialisasi dengan ada TNI Polri.
Jadi hukum ada tadi kejaksaan hadir sana.
Supaya semua jangan ada di sogok-sogok.
Artinya ini semuanya mulai dari nol.
Apa yang terjadi di masa lalu itu kalau ada kasus dan lain sebagainya.
Lihat 3 bulan ini atau?
Karena saya sesuai dengan kepres saya sekarang ini.
Itu yang saya kerjakan onward.
Saya nyari ke depan.
Jadi ini menurut data yang ada ini Pak, tambahan aja.
Data yang ada dari dan sektor.
Industri kita itu sekitar 3.200 di DAS ini.
Dan itu baik. Yang baik.
Kita nggak tahu, belum tentu dia.
Baik tadi. Ada IPAL. Baru ada.
Nah, ini yang harus kita lakukan.
Ini kita lihat kondisi sekarang.
Oleh karena itu, tadi yang informasi yang masuk pada saya.
Kalau industri besar nggak ada masalah mungkin.
Dia siap bangun, bisa segera perbaiki dan segera lakukan.
Tapi yang usaha kecil itu dia nggak.
Lahannya kecil, bagaimana?
Nah, nanti akan kami lakukan namanya IPAL komunal nanti kita lakukan.
Modelnya seperti apa sih, Pak?
Ipal komunal kan.
Bentuknya kayak gimana itu?
Modelnya kan di satu area itu kan ada klaster kelompok ini.
Nah, ini harus kita kumpulkan limbah ini jadikan satu.
Lalu nanti kita berhubungan dengan Kementerian ATR.
Lahan mana yang kosong nanti bisa kita jadikan untuk tempat ipal. Nah,
Inilah yang IPAL nanti digunakan secara bersama-sama. Ini.
Itu menjadi fasilitas negara.
Fasilitas untuk umum bagi industri kecil.
Ya mereka yang bayar dong Makanya.
Kontribusinya tetap ada.
Ada retribusi.
Kamu bikin pabrik kan kamu.
Kan cost-nya ini kan kamu bisa biayakan kepada barangnya.
Sebenarnya nggak ada masalah.
Itu hanya disiplin satu, kita tahu.
Yang kedua, dia mau coba menghindari pajak.
Tidak semua dia dilola di anunya, seolah-olah jumlah barang yang diproduksi hanya X minus berapa. Gitu.
Dan ini akan berkelanjutan sampai 7 tahun ya?
Ya, pokoknya sampai selesai.
Apakah ini akan jadi percontohan buat kali-kali lain di
Atau sungai-sungai lain di Indonesia.
Karena kan bukan hanya Citarum sebenarnya yang punya isu kan.
Ya, mungkin yang paling jorok Citarum ini kita prioritaskan.
Tapi saya pikir kami kan sudah mulai juga di Labuan Bajo.
Membersihkan Labuan Bajo karena annual meeting IMF World Bank.
Kita juga sudah bikin di Bali, Nusa Dua dengan di mana?
Kita juga sudah mulai juga di mana, di Jakarta.
Kita udah mulai semua kok.
Sekarang ya kita hanya mempercepat ini saja.
Nanti kalau ini kelihatan sudah mungkin setahun ini sukses.
Kita bisa nanti duplikasi di tempat lain.
Pak, penanganan Citarum ini apakah juga menata wilayah bantaran kalinya?
Yang belakang.
banyak sekali yang menjualnya
Banyak ikannya.

banyak sekali yang menjualnya
Susah gitu.

sekarang memang susah agak susah
Ya, lumpur-lumpur gini, sampah yang ganggu itu.
Perubahannya begini aja.
Sudah limbah plastik ada ya.
Ya, akhirnya jadi begini.
Dulu mah nggak seperti ini.
Kalau dulu mah cuci beras bisa di sungai ini, Citarum ini.
Bisa minum juga kalau berani mah bisa.
Ada digodok dulu ya, bisa.
Mandi.
Kalau nggak salah tahun 64-an Bapak itu ya.
Ya, perut nggak enak.
Pusing, mual gitu.
Ini baru semu-semu sedikit-sedikit gitu.
Ya karena dari ini, pengaruh ini.
Udara sama sampah.
Air sungai di kawasan Curug Jompong itu sudah tercemar berat.
Oleh zat polutif, oleh zat kimia yang bersumber dari beberapa pabrik.

Ini juga tidak hanya di Curug Jompong atau di sekitar kawasan Curug Jompong Marga Asih.
Tetapi di 10 titik.
Mulai dari Cisanti, kemudian Majalaya, kemudian Rancaekek, kemudian Bojong Soang, Balai Endah, Marga Asih, Jatiluhur, Bekasi, Karawang.
Penanganan Citarum ini apakah juga menata wilayah bantaran kalinya?
Ya, dengan sendirinya pasti.
Ada program untuk itu.
Sekarang gini kan, seperti kita temukan tadi laporan para dan sektor.
Ada apa tanah-tanah gundul milik dari PTP.
Ada yang 200 hektar, ada yang dari 2000 sekian hektar dan sebagainya.
Nah, ini kita harus hijaukan.
Tapi bisa tanaman yang produktif, bisa tanaman yang tadi yang tanaman keras.
Nah, itu tadi yang Pak Menristek, Diktek Risti, itu bikin di mana, di Jember itu.
Nah, itu kita harapkan bisa memenuhi kita dalam 3-4 tahun ke depan 125 juta pohon itu.
Dan itu tidak gampang yang hidup ya, bukan hanya nanam aja.
Jadi kalau kita lihat di dalam hutan yang gundul kita itu sekitar ribuan hektar yang kira-kira butuh bibit itu 125 juta.
Kalau ini bibit disediakan secara manual, ini nggak mungkin sampai 20 tahun, 30 tahun nggak akan selesai.
Lah, kopi maupun kakao lah.
Kami kembangkan teknologi yaitu yang namanya somatic embryogenesis atau kultur jaringan.
Kultur jaringan dalam proses itu satu lembar daun itu untuk bibit itu bisa menghasilkan 1 juta bibit.
Dan sekarang tinggal aja kita langsung sebar, kita proses.
Nah, ini saya dalam rangka 3 tahun atau 4 tahun.
Seberapa luas sih sebenarnya wilayah yang gundul itu? Apakah itu?
Tadi infornya 6.000 berapa itu?
Cukup panjang ya.
Saya mau masuk sebenarnya soal kependudukannya.
Kan kita tahu bersama bahwa sebenarnya bantaran sungai itu tidak layak untuk dihuni, ditempati.
Dan itu kan sebenarnya menjadi kesadaran bersama.
Dan apakah itu juga menjadi bagian dari program ini? Apakah ada relokasi?
Semua kita lakukan secara komprehensif.
Hampir tidak ada yang tidak kita teliti.
Jadi ini akan jadi percontohan nantinya.
Jadi misalnya tadi ada 250 KK di daerah 260 360 KK di Cisanti ya.
Itu yang mesti kita relokasi di PTP berapa, 8 atau berapa tadi itu.
Ya, itu sekarang tinggal kita urus.
Mau gimana kan ini modelnya supaya jangan melanggar aturan juga.
Dan itu kan rakyat kita juga. Nah,
Yang kedua misalnya nih, ada misalnya pengusaha kerambah.
Ini kan dia hanya pegawai.
Lah kalau ini ditutup, tokenya kan tidak ada masalah.
Yang masalah kan si pegawai.
Bagaimana tadi Pak Anu mau buat apa pelatihan apa.
Apakah nanti vocational training D1 atau berapa bulan.
Untuk perikanan kah, bisa pertanian lah, bisa tadi peternakan, apalah.
Nah, semua kita berdayakan semua.
Bahwa ada sana sini masih kurang dalam perjalanan waktu, yes lah.
Tapi pemerintah itu punya tekad yang kuat.

Dengan tadi masyarakat, tokoh-tokoh masyarakat.
Untuk membuat apa namanya Citarum ini menjadi kembali seperti zaman dulu.
Jawa Barat, DKI Jakarta dan juga Banten kalau nggak salah kan.
Ini hanya yang di Jawa Barat.
Satu di hulu, kedua yang di tengah, yang ketiga di hilir.
Ini dari nanti hilirnya ada di DKI. DKI.
Yang hulunya ada di Bandung, apa itu?
Nanti kalau yang di tengahnya mungkin ada di tengah itu yang di daerah apa itu Kerawang.
Itu tengah itu.
Itu akan sepanjang, ada prioritas nggak?
Artinya di hulu akan dilakukan apa?
Di Muara.
Oleh karena itu dibentuk yang namanya sektor tadi.
Oleh Pak Menko dibentuk ada 20 sektor yang sekarang.
Setiap sektor dikomandani.
Seorang kolonel sebagai dan sektor.
Nah, ini mulai hulu sampai hilir ini.
Mereka akan bertanggung jawab terhadap wilayah yang sudah dibagi.
Bapak-bapak kolonel itu akan bekerja apa, Pak?
Terpadu di bawah dia.
Tapi tadi misalnya tadi ada mahasiswa, profesor datang ya, mereka yang sudah mengkoordinasikan.
Karena mereka, makanya penting sekali.
Jadi selama 6 setahun pertama ini sangat kritis ini.
Jadi kalau ini berhasil tahun ini ke depan pasti lancar jalan.
Makanya pertanyaan saya, satu tahun ini targetnya apa?
Target yang Tadi itu kita mensosialisasikan dan mulai meletakkan landasan-landasannya.
Dan itu sekarang sedang jalan.
Makanya kita pertemuan nanti tanggal
11 ketemu lagi di kantor saya, terpadu dah.
Jadi universitas tadi yang menyangkut masalah desain daripada IPAL-nya.
Dari komandan sektor ini bicara kepada profesor ini dengan mahasiswa ini kayak begitu.
Ya sudah, saya kira sih oke.
Ya, mestinya sih tidak.
Pak Menteri, soal BBM menjelang Lebaran.
Pak, Citarum ini kan dari sudah lama ceritanya begitu ya.
Dan semua pemerintah baik terutama daerah lah berupaya dan kemudian menjadikan.
Wacana bahwa Citarum ini akan beres dalam waktu dia memimpin.
Publik kemudian boleh a priori begitu kalau misalnya ini apa yang membedakan program-program ini.
Jadi sekarang terpadu semua ini.
Dan dikawal oleh pemerintah pusat.
Ya. Sangat terpadu.
Belum pernah. Sekarang ini kan kelemahan kita 3,5 tahun nih, apa saya lihatnya.
Selama saya 3,5 tahun ini melihat kelemahan Republik ini kan kita tidak mengerjakan secara terintegrasi proyek-proyek itu.
Semua merasa bahwa sektoral aja selesai.
Ya saya tadi bilang situ, mungkin latar belakang saya tentara, Kopassus.
Jadi saya selalu suka kerja terintegrasi.
Nah, terintegrasi itu menyelesaikan masalah.
Karena semua terlibat.
Saya ada yang saya tidak tahu tadi Pak Prof Nasir bilang, Pak Luhut ini, oh iya, satukan.
Tadi bicara tadi masalah tadi hukum, ada tadi apa?
Dari Jaksa Agung, Pak Moningka, menyampaikan.
Ada tadi dari Pak, semua tadi kita kumpul.
Jadi hampir nggak ada.
Sektor yang tidak kita cover lagi.
Oh, ada yang masih kurang, oke kita cari.
Jadi dengan begitu, semua tadi loopholes yang mungkin terjadi itu sudah bisa kita cover.
Dan saya sih tidak lihat ada masalah serius untuk tidak bisa kita selesaikan dengan baik ini.
Ya mungkin dulu mungkin a priori karena semua dilakukan secara individu ya, secara kelompok masyarakat itu.
Katakan Kabupaten A, Kabupaten B sendiri-sendiri.
Padahal ini saling terkait.
Nggak bisa kita lepas dari itu.
Oleh karena itu sekarang melalui pemerintah yaitu dikeluarkan Kepres ini.
Kepres ini adalah akan mengikat tanggung jawab terhadap bagaimana penyelesaian Citarum di masa akan datang 7 tahun ke depan ini.
Kami targetkan 2 tahun ini harus kelihatan betul apa yang harus kita lakukan.
Kalau itu 2 tahun itu anggaplah itu sudah breakthrough, maka nanti tahun-tahun berikutnya pasti akan lancar lebih baik.
Itu yang penting.
Dan ada jamin, yang paling penting ada jaminan keberlanjutannya.
Itu yang penting.
Karena kan kita nggak tahu juga apa yang terjadi kemudian.
Gitu loh karena Ya, nggak kita tahu dong, kalau kita tahu juga Tuhan kita.
Kita nggak tahu, tapi kan kita harus optimis hidup.
Enggak, artinya program itu kan jadi blueprint, Pak.
Nah iya, program itu kita buat blueprint ini selama 7 tahun ini loh. Gitu.
Jadi dengan tahap-tahapannya sudah kita buat.
Ya, saya kira tidak ada masalah.
Siapa saja kan boleh ganti, tapi kan pekerjaan ini kan tidak bisa.
Harus jalan terus.
Karena ini kepentingan masyarakat banyak.
Bukan kepentingan saya sendiri Menko atau Pak Nasir, enggak.
Penting. Nggak ada yang bilang ini nggak penting.
Kalau yang nggak bilang ini penting ya orang gila menurut saya.
Pak Menteri, soal BBM menjelang Lebaran. Premium aman?
Semua aman, tidak ada masalah.
Kemarin saya berbicara sama Menteri Yonan.
Kita bicara, tidak ada masalah.
Premium akan dijamin oleh pemerintah akan tetap ada dengan harga yang sama.
Yes, sampai sekarang kita belum ada.
Ya memang harga minyak dunia ini sekarang masih ada fluktuatif ya.
Tapi saya kira sih mereka bisa aja baik.
Karena kan gosipnya pergantian di Pertamina salah satunya karena premium yang.
Ah, nggak ada juga, nggak pernah ada kelangkaan itu isu aja.
Saya cek kok di mana nggak ada.
Jadi pergantian di Pertamina.
Itu saya nggak tahu soal lain.
Pak Menko, terima kasih. Pak.
Sungai Citarum yang rusak parah akibat pencemaran merupakan salah satu cermin buruk.
Kita merawat bumi.
Sungai Bening, pusat kebahagiaan penduduk di masa lalu, kini telah berubah menjadi sumber penderitaan.
Citarum serupa kitab kebajikan yang lembar demi lembar kertasnya merapuh dan huruf-hurufnya tanggal.
Ia tak terbaca sebab tak dirawat.
Citarum ialah fakta dan paradoks yang menohok bahwa reformasi dan jualan politik yang ingin menata hidup kita lebih baik justru menjadi sebaliknya.
Citarum harus menjadi contoh terakhir kebiasaan buruk kita menyelesaikan persoalan penting menunggu pemberitaan dunia.
Citarum adalah soal kita, bukan mereka.
Citarum dikotori kita sendiri yang masuk kategori tercemar sangat berat dan sangat berbahaya bagi kehidupan.
Demikian AFD Now, saya Alvito Dinova Gintings, sampai jumpa.